Seorang anak di Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Tega merobohkan rumah ibu kandungnya dengan menggunakan alat berat.
Aksi ini dipicu karena sang anak kecewa dengan pembagian harta gonogini.
Aksi perubuhan rumah itu dilakukan dengan menggunakan sebuah alat berat.
Warga setempat tak mampu berbuat banyak karena aksi ini berkaitan dengan persoalan harta gonogini.
Yang melibatkan ibu dengan anak kandung sendiri.
Kepala Dusun Gadungan menyebut aksi ini dipicu karena keinginan anak yang meminta bagian harta gonogini.
Namun sang ibu hanya menyanggupi 25 juta rupiah.
Karena tak mampu memberikan nilai uang yang diminta.
Sang anak membawa alat berat dan merobohkan rumah ibu kandung.
Sang ibu mengaku pasrah dan kini memilih.
kalau tanahnya itu warisan dari ibu
Itu warisan dari.
Punya permintaan.
Minta Surat ya.
Jadi tidak mau kalau di.
Juta, mending rumah dirobohkan.